Pemerintah telah mengumumkan formasi CPNS 2017 di instansi Mahkamah Agung dan Kementerian Hukum dan HAM.
Ada 19.210 posisi yang akan dibuka pendaftarannya.
Dari keterangan tertulis Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Proses pendaftaran dan penerimaan CPNS hanya akan dilakukan selama satu bulan.
Pendaftaran dilakukan secara online dan terintegrasi melalui website resmi.
Pendaftaran dibuka pada tanggal 1 Agustus 2017 nanti dan ditutup 31 Agustus 2017.
Ada berbagai ketentuan yang dipersyaratkan pemerintah dalam lowongan CPNS di instansi yang dibuka.
Selain harus memiliki jenjang pendidikan tertentu, para pelamar tidak diperbolehkan mendaftar untuk dua jabatan.